Kalau sampai mereka hamil repot aja.
Nanti yang ada dipulangin.
Atau kontrak kerja nggak diperpanjang.
Kan jadi ribet kalau begitu.
Kemarin Pak Mustaqim udah ingetin cucu.
Cek, cucu teh ke sini mau nanya soal masalah lain.
Masalah apa, cu?
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Mari Pak Ustadz RW, Pansip.
Atang dan Asep itu setiap hari jalan-jalan.
Mang Ocat kemarin beli panci presto upil.
Kirain Mang Ocat beli.
Kalau Mang Ocat beli, saya mau bayarin punya Mang Ocat saja.
Saya cicil 2 tahun.
Daripada uang saya tertanam 2 tahun.
Untuk satu panci.
Ya mendingan saya beli perabot lain.
Modalnya cepat kembali.
Untungnya juga udah jelas.
Akang mau beli panci?
Saya bawa kok, ada.
Itu mah nggak ada.
Kalau nanyain barang yang ada atuh, Kang.
Jangan yang nggak ada.
Si Akang ada-ada aja.
Saya jalan dulu.
Pembeli itu kan raja ya, Mang.
Jadi harus baik sama pembeli.
Minggu depan saja ya.
Nunggu dapet transferan.
Jangan lupa doain Sobri.
Semoga diterima jadi pegawai tetap.
Semoga berhasil, Kang.
Kang Irot, makasih ya.
Boleh saya ngobrol sebentar, Pak Ustadz?
Oh, lama juga boleh.
Banyak juga.
Ini Pak Ustadz.
Kalau boleh, saya pengen pisahkan pengajian anak-anak dengan pengajian bapak-bapak.
Bu Dokter punya usul kalau pengajian anak-anak teh harus diisi dengan cerita-cerita kisah-kisah para nabi dan rasul dan cerita para pahlawan.
Taruh di sini saja.
Assalamualaikum, Bu Guru.
Ada komputer kiriman dari Pak PLT Kades.
Cepat sekali, Pak.
Padahal baru hari Sabtu lalu saya minta sama Pak Kades.
Ini ada Mas Hadinya.
Sekalian softwarenya juga diinstal.
Kalau gitu langsung dibawa masuk aja, Pak.

apa saja bu
Si Aceng mana sih?
Ini mak kuncinya, Mak.
Iya, Ceng. Mak seneng kamu peduli sama Jennifer.
Hah, ini uang jajan kamu.
Nih, Mak tambahin.
Soalnya mak seneng kamu peduli sama Jennifer.
Mak teh baik pisan, Mak. Makasih nya, Mak nya.
Mak, peduli apa si Aceng sama Jennifer?
Dia tidak peduli.
Orang dia nungguin Diana Upil.
Eh, mulut lemes, dasar pedut.
Jangan dengerin, Mak. Saya teh peduli sama Jennifer, Mak.
Mak, kalau nggak percaya tanya aja Akum sama Ido itu.
Kamu emang gak bisa dibaikin ya, Ceng?
Untung aja ada saya, Mak.
Kalau enggak, aduh, dimakan terus sama si Aceng mah.
Kesian deh, udah tua jajannya cuma goceng.
Ceng, kamu tuh harusnya bangga sama saya, punya teman kayak saya.
Ingetin kamu terus di jalan yang benar.
Pret ah, berisik.
Awas gerak, tunggu pembalasan saya ya, Dang ya.
Eh, Cu, kita sering bener loh berpapasan di jalan seperti ini.
Ya jelas aja tukang Aceng, jalanan Ciraos teh.
Cuma satu, mau sama siapa juga bisa papasan mah.
Eh, sebentar, sebentar, sebentar. Kamu harus lihat ini sebagai tanda, Cu.
Kang Aceng teh bener, ini teh sebuah tanda.
Kalau Ciraos teh perlu bikin jalan baru.
Tuh, kamu suka begitu, cu.
Suka nggak mau terus terang kalau cucu teh seneng sama Kang Aceng.
Kamu tuh dari mana, Cu?
Cidahu. Kang Aceng mau ke mana?
Mau ketemu kamu atau mau ke mana lagi?
Nanti akang jemputnya.
Makin cantik aja.
Entut masih marah.
Udah tenang aja, nanti juga baik lagi.
Gimana cucu mau tenang atuh, Ce?
Kalau Entut gak mau temenan sama cucu lagi gimana?
Ya nggak mungkin atuh, Cu.
Coba siapa temen deketnya si Entut di sini selain kamu?
Ntar juga baik lagi, udah gak usah dipikirin, tenang aja.
Oh ya, Cu, kamu harus ingetin ke anak-anak kamu yang kerja di sana.
Bentar lagi puasa nih.
Kalau sampai mereka hamil repot aja.
Nanti yang ada dipulangin.
Atau kontrak kerja nggak diperpanjang.
Kan jadi ribet kalau begitu.
Iya, Cek. Kemarin Pak Mustaqim udah ingetin cucu.
Cek, cucu teh ke sini mau nanya soal masalah lain.
Masalah apa, Cu?
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Mari Pak Ustadz RW, Pansip.
Atang dan Asep itu setiap hari jalan-jalan.